Siapkan fisik Anda, karena jalan mendaki akan cukup menguras stamina.
Dan itu tidak terlepas dari keberhasilan pelatih, kepintaran pelatih melihat potensi sepak bola Indonesia.
Saya lebih setuju, lebih menyarankan mending kita menjual barang yang kita.
Dan dia sudah turun ke saluran pernapasan bawah.
Tapi kalau yang di kotak penalti kita masih lihat bahwa bola sebetulnya kena kaki pemain kita ya.
Selamat pagi dokter, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Kalau untuk pembelajaran daring.
Kemudian untuk nutrisi sendiri, Dokter Uci, ini nutrisi yang apa saja kah?
Nah, itu kalau Bung Ridwan sendiri sehari kayaknya bisa banyak shoot sama orang ya Bu ya?
Ini adalah permulaan awal.